Setelah 3 bulan lebih menimba ilmu di klub Espanyol Spanyol.
Evan Dimas Kamis kemarin pulang ke tanah air.
Kedatangan Evan disambut gembira keluarga dan kerabat.
Evan yang kangen masakan rumah langsung melahap masakan ibunya setibanya di rumah.
Kedatangan pesepak bola nasional Evan Dimas Darmono dari Spanyol.
Disambut hangat oleh keluarga dan kekasih di rumahnya di kampung.
Ngemplak, Kelurahan Made, Kecamatan Sambikerep, Surabaya.
Setiba di rumah, Evan langsung menuju meja makan.
Rupanya Evan kelelahan dan kelaparan setelah menempuh perjalanan panjang.
Dan serangkaian acara seremonial di Kemenpora Senayan, Jakarta.
Dirinya kangen masakan rumah setelah selama di Spanyol.
Tak lagi bisa mencicipi masakan ibunya.
Selama 3,5 bulan menimba ilmu di klub Espanyol B.
Evan Dimas mendapatkan banyak ilmu di klub Katalan tersebut.
Mulai dari mengatur pola makan serta rutinitas fitness dua kali dalam seminggu.
Pengalaman-pengalaman selama berada di negeri Matador itulah.
Yang akan ditularkan.
Ke teman satu tim di Bhayangkara Surabaya United.
Di mana ia masih terikat kontrak hingga setahun ke depan.
Sementara kabar tentang tawaran untuk menjadi polisi.
Evan Dimas masih pikir-pikir dan meminta restu terlebih dahulu kepada orang tuanya.
Ya, memang saya ditawari polisi, ditawari tentara juga.
Tapi saya kan waktu itu lagi di Barcelona, jadi saya tidak bisa memutuskan.
Ayah, sama ibu, sama keluarga pastinya. Bagaimana baiknya.
Orang tua Evan Dimas sangat senang anak kesayangannya selamat tiba di rumah.
Soal karir sepak bola maupun tawaran menjadi polisi.
Ia sepenuhnya menyerahkan kepada Evan Dimas.
Bu, ini Evan ditawari jadi polisi, gimana, Bu? Polisi, Bu, Gimana, Bu?
Ya kalau ibu sih terserah Evan.
Kan nyamannya di mana gitu.
Ibu sih dukung aja.
Rencananya Evan Dimas akan beristirahat sehari atau 2 hari.
Sebelum bergabung dengan teman-temannya di Bhayangkara Surabaya United.
Untuk mempersiapkan laga kandang melawan Sriwijaya FC.
Wahyu Pratama, Surabaya.